Gereja Kristen Jawa Joyodiningratan.
Kratonan Sarengan Solo, Jawa Tengah.
Seperti hidup berdampingan dengan Masjid Al-Hikmah.
Dua tempat ibadah ini berada pada satu tembok.
Dengan satu alamat.
Karena itu, gereja meniadakan kebaktian siang.
Pada hari Natal 25 Desember 2020.
Alasannya, Masjid Al-Hikmah juga melaksanakan.
Sholat Jumat di hari yang sama.
Gereja akan melaksanakan ibadat dan perayaan Natal 2020 secara daring.
Selain menghormati kaum muslim,
Langkah ini ditempuh mengingat kondisi Solo.
Yang masih pandemi COVID-19.
Kalau kami biasanya berkoordinasi untuk ibadah besar.
Tapi karena di tahun ini pandemi virus corona, sehingga kami memang mengadakan.
Ibadah itu secara online, sehingga kami tidak akan.
Bersamaan dengan ibadah Jumat saudara di masjid. Kalau selama ini kami memang berkomitmen untuk saling menjaga antara pihak gereja dengan masjid agar ibadah bisa berjalan baik, baik dari
Gereja Kristen Jawa Joyodiningratan.
Yang berdampingan dengan Masjid Al-Hikmah.
Ditetapkan pemerintah Kota Solo.
Sebagai cagar budaya kerukunan umat beragama.
Bahkan di malam Natal 24 Desember,
Masjid Al-Hikmah akan mengurangi volume suara.
Dan memendekkan azan untuk menghormati perayaan Natal.
Biasanya panjang, kita cukup Allah.
Biar dia tahu jamaah.
Itu aja, tidak terlalu keras.
Dan waktunya kita kumandang adzan kan biasa 5 menit.
Paling itu 3 menit.
Jadi tidak akan mengganggu.
Dan kemarin juga kita ke gereja sana dengan Ibu Pendeta.
Selama ini adzan waktu Natal juga tidak merasa terganggu.
Gereja awalnya didirikan di atas tanah milik Haji Zaini.
Yang dibeli sejumlah.
Umat Kristen asal Danukusuman, Solo.
Sisa sebidang tanah milik Haji Zaini di lokasi tersebut.
Diwakafkan untuk dibangun musola.
Gereja berdiri lebih dahulu tahun 19.
Sedangkan Masjid Al-Hikmah berdiri tahun 19.
Pengurus kedua tempat ibadah ini selalu rukun.
Dan melakukan komunikasi.
Tidak pernah terjadi benturan atau konflik di antara mereka.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.